Data pengguna aplikasi diduga bocor lagi.
Pertengahan November 2020, sebuah kanal media teknologi asal Amerika, Motherboard,
Menurunkan laporan mengenai bagaimana pihak militer Amerika Serikat membeli data lokasi pengguna dari beberapa aplikasi.
Aplikasi Muslim Pro mendapat sorotan utama.
Menurut Motherboard, data dari aplikasi yang telah diunduh 98 juta pengguna ini.
Mengalir ke sebuah perusahaan rintisan jasa lokasi bernama Xmode.
X-Mode kemudian menjual data ini kepada kontraktor militer Amerika Serikat.
Mengingat banyaknya pengguna aplikasi Muslim Pro di Indonesia.
Kementerian Komunikasi dan Informatika segera bertindak. Surat dari Kementerian Kominfo ini sudah direspon, kebetulan baru kemarin juga direspon dengan mengatakan.
Data pribadi dari penggunanya dan Muslim Pro menyatakan bahwa informasi dugaan penyalahgunaan data itu tidak betul.
Kurang lebih isinya seperti itu.
Nah, Kementerian Kominfo tentu saja akan menindaklanjuti surat dari Muslim Pro ini.
Dengan langkah-langkah sesuai dengan peraturan yang berlaku.
Di antaranya kami juga akan membalas secara resmi terkait dengan balasan Muslim Pro itu.
Dengan meminta.
Investigasi yang lebih mendalam.
Serta meminta laporan secara berkala tentang investigasi yang sedang berjalan itu.
Pada intinya, Kominfo ingin memastikan perlindungan terhadap data pribadi pengguna Muslim Pro.
Ataupun aplikasi yang lain yang saat ini digunakan oleh masyarakat Indonesia.
Menanggapi tudingan menjual data pengguna,
Pembuat aplikasi Muslim Pro dalam pernyataan tertulisnya membantah telah
Menjadi penyedia data kepada pihak ketiga.
Muslim Pro menyatakan akan berhenti berhubungan dengan X-Mode.
Serta melakukan investigasi menyeluruh terhadap berbagai pihak yang terlibat.
Menurut ahli keamanan cyber Alphonse Tanujaya,
Melacak kebocoran data bukanlah hal mudah.
Nah, jadi di dalam kasusnya aplikasi ini,
Banyak pihak ketiga, banyak intermediary yang terlibat.
Dan itu jenjang hubungannya banyak.
Ada distributor besar.
Lalu distributor besar ada jaringan ke distributor sedang.
Distributor sedang punya lagi jaringan distributor kecil.
Jadi banyak sekali gitu.
Jadi di situ yang masalahnya.
Memberikan akses terhadap data pribadi adalah sebuah keniscayaan ketika kita menggunakan sebuah aplikasi.
Oleh karena itu, pengguna harus lebih waspada.